Oh ya? Tidak bisa besok saja, Bu Leni?
Tapi ini urgent sekali karena besok proyek kita harus berjalan.
Maaf Bu Leni, kalau saya boleh bertanya.
Mobil yang barusan keluar dari rumah ibu itu.
Di dalamnya ada siapa ya?
Memangnya ada apa, Pak Prabu?
Saya sepertinya pernah mengenal.
Betul-betul berani kamu gak ada otak.
Masih berani lempar makanan ke saya.
Hah? Hah? Masih berani? Saya nggak lempar apa pun ke Bapak. Pak.
Masih berani sama saya?
masih berani mempersembahkan saya
Ngapain sih ibu-ibu berdiri, Ibu?
Ibu gak mau kalau kamu disiksa.
Jadi maafkan kami, Pak.
Ibu.
Ngapain sih, Bu?
Ibu bangun. Ibu.
Kita nggak boleh ngerendahin diri kita.
Di depan orang kayak gitu, Bu.
Ibu udah kehilangan ayah kamu.
Ibu nggak mau kehilangan kamu, Nak.
Saya agak sedikit canggung aja.
Menyebut nama kamu dengan sebutan ibu.
Panggil Leni saja.
Satu hal yang ingin saya tahu.
Paling tidak saya tahu nama saya sendiri.
Oke, saya tinggal dulu ya.
Mudah-mudahan Rizky tidak marah.
Aku memberikan nama ayahnya pada orang yang
tapi kamu ketika tinggal ke nama retransmisi
Aku.
saya sudah senang
Aku.
apa portdlistnya terlalu besar

Udah tahu tangan lagi sakit.
Kok mesennya yang repot-repot sih?
Minta dipotongin dulu dong telurnya.
Aku nggak setuju, aku nggak bisa.
Jangan-jangan dia curiga kalau gue baik ini.
Gara-gara gue yang nyebabin dia kecelakaan.
Apa sikap gue yang nyoba untuk tanggung jawab ini berlebihan ya?
Udah gak apa-apa.
Sekalian, biar cepet.
Kamu tuh kenapa sih?
Kayaknya dari villa kemarin kelakuan kamu tuh berubah banget ya.
Atau jangan-jangan kamu punya saudara kembar ya?
Jadi cowok yang sombong dan galak kemarin itu saudara kamu?
Orang tua kita kan punya hubungan bisnis yang baik.
Ya nggak bagus dong.
Kalau anaknya hubungannya nggak baik.
Kalau sikap aku agak kasar sama kamu kemarin-kemarin.
Untuk membalas sikap aku yang kasar kemarin.
Nggak aku masukin hati juga kok.
Aku tinggal dulu.
Sudah mengganggu waktu istirahat Bu Leni di rumah.
Gak apa-apa, Pak Prabu.
Lagi pula kan ini memang urusan mendadak.
Pokoknya Pak Prabu santai aja.
Terima kasih, Bu Leni.
Selamat siang, Pak Rusdi.
Bapak mau keluar?
Saya antar saja ya, Pak.
Soalnya bule ini sudah besar, ke mana-mana harus pakai mobil.
Bu Leni, soal proyek kita yang di Sukabumi.
Biar nanti anak buah saya saja yang menanganinya.
Ibu akan terima berita dari saya.
Baik kalau gitu, Pak Prabu.

mungkin dia mau jalan ke rumah
Mungkin dia mau jalan-jalan.
Sebaiknya tidak perlu kupanggil.
Nanti Pak Prabu malah jadi tanya-tanya lagi.
Saya permisi dulu.
Saya permisi dulu.
Jangan-jangan Pak Prabu kenal sama orang itu.
Iya, Bu Leni. Saya mohon maaf, Pak Prabu. Kebetulan.
Saya lupa ada satu berkas.
Berkas yang harus.
Tantangan oleh Pak Prabu dan.
Meja kerja saya. Pak Prabu bisa.
Turun sebentar? Oh ya? Tidak bisa.
Maaf Bu Leni, kalau saya boleh bertanya, mobil yang barusan keluar dari rumah ibu itu
Di dalamnya ada siapa ya?
Memangnya ada apa, Pak Prabu?
Tidak. Cuma saya sepertinya.